Saudara, kepadatan kendaraan menuju Pelabuhan Merak, Banten Minggu malam mulai berkurang.
Terpantau antrean di Tol Merak saat ini sekitar 3 km dan meski demikian antrean kendaraan masih terjadi.
Untuk mengurai kepadatan di Pelabuhan Merak, delaying zone atau zona tunda masih diberlakukan di beberapa titik seperti exit tol Merak.
Untuk mempercepat pergerakan kendaraan di pelabuhan, juga dilakukan memaksimalisasi Pelabuhan Panjang, Lampung sebagai jalur alternatif mudik.
Hingga malam ini, saudara, volume kendaraan yang masuk ke Pelabuhan Merak terus bertambah.
Data PT ASDP Cabang Utama Merak mencatat total penumpang yang meninggalkan Pulau Jawa via Pelabuhan Merak dalam 3 hari terakhir.
Terpantau sejak pukul 18.00 waktu Indonesia Barat, penumpang roda 4 memadati areal pelabuhan untuk bisa check-in masuk ke pelabuhan.
Setidaknya diperlukan waktu sekitar 5 jam untuk bisa masuk ke dermaga reguler hingga naik kapal penyeberangan.
Pemudik sepeda motor yang menyeberang di pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten.
Orang dengan jumlah kendaraan mencapai 37.000 unit lebih.
Volume kendaraan roda 2 atau pemudik dengan sepeda motor di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten.
Terpantau mulai terurai sejak Minggu sore.
Kepadatan kendaraan pemudik ini pun sudah mulai berkurang meskipun masih tampak ramai.